Presiden Joko Widodo merespons aksi tiga pimpinan KPK yang menyerahkan mandat KPK kepada Presiden.
Presiden menilai penyerahan mandat lembaga negara tidak diatur dalam undang-undang apa pun.
Hal tersebut disampaikan Presiden Jokowi usai membuka agenda Musyawarah Nasional HIPMI Senin pagi di Jakarta.
Presiden menegaskan pengembalian mandat tidak diatur dalam undang-undang mana pun.
Setiap unsur di KPK sebagai lembaga negara harus juga bijak dalam bernegara.
Pemerintah mengklaim saat ini tengah bertarung untuk memperjuangkan substansi dalam proses revisi Undang-Undang KPK di DPR.
Sejak awal saya tidak pernah meragukan pimpinan KPK yang sekarang.
Dan sudah saya sampaikan berkali-kali bahwa kinerja KPK itu baik.
Dan dalam Undang-Undang KPK tidak ada.
Tidak mengenal kita yang namanya mengembalikan mandat, nggak ada. Nggak ada.
Yang ada itu mengundurkan diri, ada.
Meninggal dunia ada.
Terkena tindak pidana korupsi, ya.
Tapi yang namanya mengembalikan mandat itu enggak ada.
Dan saat ini pemerintah sedang bertarung.
Yang ada di revisi KPK yang diinisiasi oleh DPR.
Sebelumnya Jumat lalu, pimpinan bersama wadah pegawai KPK menggelar konferensi pers di gedung KPK Jakarta.
Ketua KPK Agus Raharjo menyatakan kepemimpinan KPK mulai Jumat malam diserahkan kepada Presiden.
Dan meminta agar KPK diajak berbicara oleh Presiden dalam waktu dekat.
Tiga pimpinan KPK seperti Agus Raharjo, Laude M. Syarif, dan juga Saud Situmorang bersama puluhan pegawai KPK.
Keprihatinannya terkait revisi Undang-Undang KPK.
Pemerintah maupun DPR dianggap belum memberikan draft maupun mengajak membahas bersama isi undang-undang yang direvisi tersebut.
Ketua KPK Agus Raharjo pun mempertanyakan kegentingan revisi Undang-Undang KPK.
Yang menurut informasi diperoleh KPK segera disahkan oleh DPR RI. Ketok disetujui.
Nah, ini kita betul-betul sangat bertanya-tanya dengan berat hati.
Pada hari ini, Jumat 13 September, kami menyerahkan tanggung jawab pengelolaan KPK.
Kepada Bapak Presiden Republik Indonesia, kami menunggu perintah.
Apakah kemudian kami masih akan dipercaya sampai bulan Desember atau kami menunggu perintah itu?
Dan kemudian akan tetap operasional seperti biasa. Terus terang kami menunggu perintah itu.
Mudah-mudahan kami diajak bicara Bapak Presiden untuk menjelaskan kegelisahan seluruh pegawai kami.
Dan juga.
Isu-isu yang sampai hari ini kami nggak bisa menjawab.
Jadi demikian yang kami sampaikan, semoga Bapak Presiden segera mengambil langkah-langkah untuk penyelamatan.
Presiden Joko Widodo sudah merespon aksi tiga pimpinan KPK yang menyerahkan mandat KPK kepada Presiden.
Lalu bagaimana seharusnya polemik ini didudukan?
Langsung saja saya sapa narasumber yang sudah hadir di studio, Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW.
Bang Donald, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kita dan juga nanti kita akan mencoba menghubungi Prof. Juanda.
Guru Besar Hukum Tata Negara Universitas Bengkulu.
Dan kami juga bisa tadi juga sudah berupaya untuk menghubungi dari jurubicara Istana Kepresidenan.
Tapi sampai saat ini memang belum ada konfirmasi yang kami terima.
Dan kami masih terus menunggu konfirmasi tersebut.
Oke, Bang Donald, kalau kita bicara soal revisi Undang-Undang KPK.
Ini apa ya, turunannya udah semakin panjang begitu ya.
Bahkan ICW mengatakan sekarang soal memberikan mandat kepada presiden dari tiga komisioner KPK ini.
Ini seperti klimaks dari apa yang terjadi.
Sikap ICW masih seperti itu atau bagaimana melihatnya sampai sejauh ini?
Saya coba mulai dulu, Mas Ferdi, dari respon presiden.
Bahwa presiden melihat tadi tidak ada terminologi atas kondisi penyerahan mandat tersebut.
Baik secara konstitusi maupun melalui Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK.
Secara konseptual apa yang disampaikan oleh presiden tersebut benar, akan tetapi.
Ini yang paling penting. Menurut saya yang harus dilihat oleh presiden hari ini.
Ini adalah respon atas kondisi abnormal.
Mari kita buka satu-satu, Mas Ferdi. Apa kondisi abnormal yang saya maksud tadi?
Satu soal proses pembahasan RUU KPK di DPR RI.
Wacana ini muncul melalui surat tertanggal 3 September.
2019 oleh Badan Legislasi.
Badan legislasi kemudian di rapat badan legislasi.
Mengusulkan dalam paripurna menyetujui inisiatif DPR untuk merevisi Undang-Undang KPK.
Sesuatu yang abnormal karena di dalam program legislasi nasional.
Jadi kalau kita bernegara, ada dua patokan pembahasan undang-undang.
Satu program legislasi nasional 5 tahunan.
Dan kemudian secara terperinci itu dibentuk yang namanya.
Undang-undang KPK tidak masuk kepada prolegnas prioritas.
Oke, muncul tiba-tiba begitu?
Tiba-tiba muncul, katanya sudah ada pembahasan, ditarik ke isu ke belakang.
Ini pembahasan yang tertunda di 2017 yang lalu.
Kondisi abnormal ini kemudian disahkan dalam paripurna.
Dan responnya juga abnormal dari presiden.
Saya menyebutnya juga abnormal dari presiden.
Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011.
Tentang tata cara pembentukan peraturan perundang-undangan.
oke dan responnya juga abnormal dari presiden saya menyebutnya juga abnormal dari presiden

60 hari kerja untuk bisa merespon usul inisiatif DPR tersebut.
Kenapa 60 hari? Ini waktu bagi presiden untuk bisa membaca secara teliti.
Secara detail apa yang kemudian menjadi usul inisiatif DPR tersebut.
Pemikiran presiden kemudian akan dituangkan di dalam DIM, daftar inventarisir masalah.
Problem masalah di sini, Mas Ferdi.
Ternyata apa yang disampaikan oleh presiden di dalam konferensi pers.
Seperti pernyataan presiden bahwa.
Presiden tidak setuju penyadapan melalui lembaga eksternal di luar KPK.
Ternyata itu berbeda dengan draft yang diusulkan oleh DPR.
Jadi menurut saya ini kondisi yang abnormal.
Antara respon presiden dengan draft yang beredar.
Khususnya berasal dari usul inisiatif DPR RI.
Jadi kondisi abnormal di lingkungan pembahasan RUU KPK.
Dan kondisi abnormal terkait dengan seleksi pimpinan KPK yang kontroversial.
Dan berlanjut sekarang bahwa pimpinan KPK menyatakan menyerahkan mandat.
Ada dua orang yang menyerahkan mandat.
Pertama Pak Agus dan kemudian Pak LMS Laode M Syarif.
Sebelumnya Pak Saud Sitomorang sudah menyatakan mundur sebagai pimpinan KPK.
Ini kondisi abnormal yang direspon oleh pimpinan KPK.
Karena merespon juga kondisi abnormal.
Di luar yang sedang berjalan.
Di mana pembahasan undang-undang menabrak program legislasi.
Lembaga yang kemudian akan menjadi user atau pengguna.
Daripada Undang-Undang Nomor 30 2002 tersebut adalah KPK.
Tidak pernah diajak bicara.
Padahal narasi di luar disampaikan oleh baik oleh DPR.
Oleh pemerintah, sama-sama punya frekuensi dan narasi yang sama.
Bahwa revisi undang-undang ini bertujuan untuk memperkuat KPK secara organisasi.
Lembaga mana yang kemudian akan diperkuat?
Tapi institusinya tidak pernah diajak untuk bicara.
Ini problem logis menurut saya. Oke, soal apa?
Namanya respon dari presiden sebagai pemerintah dan DPR.
Ini kan juga belum pada tahap eksekusi begitu.
Ini tetap khawatir bahwa kalau kemudian saat berbalas pantun antara DPR dan pemerintah ini.
Juga akan berujung pada kekhawatiran itu.
Yes, saya sampai kepada simpulan ini mengkhawatirkan, Mas Ferdi.
Di level presiden kita melihat respon presiden berbeda dengan draft yang ada.
Misal satu Detik berkali-kali mengangkat dengan judul antara respon presiden dengan draft itu berbeda.
Seperti contoh yang saya sampaikan tadi.
Presiden menyatakan bahwa penyadapan tidak boleh datang dari eksternal KPK, izinnya.
Sementara di draft memang tidak ada izin dari eksternal.
Karena izinnya melalui dewan pengawas.
Yang kemudian akan dibentuk dan presiden meminta seluruh dewan pengawas itu berasal dari presiden.
Kira-kira ditunjuk oleh presiden.
Jadi respon presiden berbeda dengan draft yang ada.
Kemudian pernyataan badan legislasi yang menyatakan bahwa tidak lagi membutuhkan masukan dari masyarakat.
Ini lagi-lagi berbeda dengan ketentuan dalam Undang-Undang Nomor 12.
Di mana proses pembentukan undang-undang itu melibatkan partisipasi masyarakat.
Bang Donald, kita kunci di situ.
Kita coba.
Terhubung dengan Profesor Juanda.
Selamat malam Profesor Juanda.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Prof, soal sengkarut yang terkait dengan revisi Undang-Undang KPK ini.
Sekarang justru berujung kepada penyerahan mandat begitu kepada presiden oleh tiga komisioner KPK.
Kalau dari perspektif hukum, istilah seperti ini.
Bagaimana Anda memahami?
bagaimana anda memahaminya
Kita semua memahami soal ini, Prof?
Kalau saya lihat dari perspektif hukum.
Yaitu berdasarkan undang-undang yang ada.
Itu tidak dikenal adanya penyerahan mandat.
Tetapi yang dikenal adalah ketika seseorang atau beberapa orang yang katakanlah kecewa.
Atau menganggap dirinya tidak mampu atau tidak sesuai dengan kondisi saat sekarang.
Maka yang bisa dilakukan sesuai dengan ketentuan adalah.
Pertama, mengundurkan diri misalnya.
Kemudian kalau memang ada sebuah hal yang memang berakibat dengan seseorang.
Misalnya meninggal dunia atau memang dia punya sebuah kasus hukum misalnya.
Tiga minimal tiga ini yang dikenal dalam undang-undang yang berlaku.
Tapi tidak ada dikenal bahwa adanya penyerahan mandat.
Penyerahan mandat ini memang di dalam ilmu hukum tata negara dikenal.
Tapi bukan dalam pola yang dilakukan oleh pimpinan KPK sekarang ini.
Yaitu dulu ada namanya MPR.
Karena dia memilih dan mengangkat presiden.
Baru dikenal bahwa.
Itu adalah mandataris MPR, presiden.
Presiden ketika dia tidak bisa melakukan baru menyerahkan mandat.
Itu dikenal, tetapi dalam konteks undang-undang yang berkaitan dengan pimpinan KPK.
Tidak dikenal secara hukum.
Artinya kemudian kalau ini menyerahkan mandat.
Tidak disertai dengan mundur itu sama saja seperti orang sekarang bilang.
Gertak sambal begitu, Prof?
Ini yang menjadi membingungkan kita, saya pikir begini.
Kalau saya bisa sarankan, pimpinan KPK ini ambil jalan tegas.
Pertama, kalau memang tidak sesuai, walaupun kita mengapresiasi apa yang dilakukan oleh pimpinan KPK selama ini.
Itu banyak sekali prestasi dan itu kita harus dukung.
Tetapi jangan sampai masalah yang seperti sekarang ini ada perbedaan, ada miskomunikasi.
Antara pimpinan KPK atau beberapa pihak yang pro dan kontra terhadap katakanlah sikap presiden dan sikap dari DPR.
Dalam kaitan dengan pertama adalah revisi Undang-Undang KPK.
Dan kedua adalah misalnya berkaitan dengan capim pimpinan KPK itu sendiri.
Misalnya ada kekecewaan itu adalah jangan bersikap seperti sekarang ini seharusnya.
Saya salut dengan.
Saud ketika dia.
Melihat ini tidak sesuai lagi, maka dia mengatakan mengundurkan diri.
Ini adalah dikenal dalam undang-undang kita.
Tetapi kalau begini namanya adalah mendua sikap yang ambivalen.
Satu sisi mereka masih ingin tetap menjadi komisioner KPK, tetapi sisi lain.
Kenapa diserahkan kepada presiden? Ini bukan urusan presiden.
Dia, mereka ini, lima pimpinan KPK.
Dulu saat sudah pelantikan berdasarkan undang-undang sudah diberikan mandat.
Diberikan sebuah tugas yang mulia, yaitu jalankan tugas sampai akhir, sampai Desember.
Nah, kalau begini, mereka ada tetapi tidak bisa aktif.
Ini namanya suatu hal yang tidak bisa diterima secara hukum kita.
Oke, artinya Prof.
Dengan kondisi seperti ini tidak ada implikasinya terhadap tugas dan fungsi KPK.
Lalu kemudian ini dijalankan saja, ini sudah tinggal 3 bulan begitu ya?
Karena tidak ada pengaruh apa-apa begitu.
Makanya kalau saya boleh sarankan, jangan gara-gara bahwa ada perbedaan atau miskomunikasi yang saya sebutkan tadi.
Kepentingan masyarakat, kepentingan negara dan bangsa ini dirugikan oleh sikap yang demikian.
Artinya ketika dia menyatakan sikap yang demikian, walaupun undang-undang tidak mengatur seperti itu, tidak mengenal begitu.
Tetapi berarti menurut saya dari dua pimpinan yang menyerahkan mandat istilah mereka itu adalah berarti dia tidak melakukan tugas dan fungsinya lagi.
Berarti KPK dalam posisi stagnan.
Ketika posisi stagnan, maka berarti ada tinggal dua yang bisa efektif.
Nah, dengan dua pimpinan ini itu tidak bisa jalan. Dan
Semua roda fungsi dan wewenang KPK ini tidak bisa dilakukan hanya dua orang itu.
Artinya satu sisi hanya ada 4 orang lagi memang diakui masih tetap menjadi pimpinan KPK.
Tetapi dua ini ya tidak menjalankan tugas.
Itu sama dengan inilah saya katakan sikap yang ambivalen.
Ini tidak perlu terjadi dalam kondisi seperti ini.
seharusnya bahwa dua pimpinan ini itu tidak perlu terjadi
Dua pimpinan dan empat katakanlah ini, jalankanlah tugas.
Sebagaimana mestinya, kalaupun ada perbedaan perbedaan, kita selesaikan secara musyawarah, dialog.
Walaupun memang saya tahu bahwa kekecewaan dari dua pimpinan itu termasuk satu Pak Saud mengundurkan diri itu.
Akibat dari adanya suatu sikap atau tindakan dari katakanlah DPR mungkin kecewa bahwa kenapa tidak diajak misalnya.
Tapi jangan mengorbankan bahwa kepentingan bangsa dan negara. Kalau begini kan.
Namanya tidak beroperasinya lagi, tidak menjalankan tugas, berarti kan tugas negara ini dikorbankan.
Saya kira tidak begitu.
Yang lebih tepat, lebih bijak tidak demikian.
Oke, oke, baik Prof Juanda, kita sudah dapat poinnya.
Prof Juanda juga bingung ya Bang Donald.
Saya sebenarnya juga bingung, publik juga semakin bingung.
Ditahan dulu Bang Donald, kita break dulu. CNN Indonesia Prime News akan segera kembali usai jeda.
Oke, kita kembali di diskusi kita malam ini.
Masih Bang Donald di studio dan juga Profesor Juanda yang terhubung melalui sambungan telepon.
Sebelum kita lebih lanjut, Bang Donald, kita akan lihat ada grafis yang akan kita tampilkan ini terkait dengan Undang-Undang KPK pasal 32 nomor 30.
Undang-Undang 30 2002, di mana poin 1 ini pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi berhenti atau diberhentikan karena meninggal dunia.
Berakhir masa jabatannya menjadi terdakwa karena melakukan tindak pidana kejahatan dan berhalangan tetap atau secara terus-menerus selama lebih dari 3 bulan tidak dapat.
Apa nih sambungannya, mengundurkan diri atau dikenai sanksi berdasarkan undang-undang.
Dalam hal pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi menjadi tersangka.
Tindak pidana kejahatan diberhentikan sementara jabatan.
Pemberhentian sebagaimana dimaksud pada ayat 1 dan ayat 2 ditetapkan oleh Presiden Republik Indonesia. Oke.
Ini jelas ya bahwa kemudian apa yang tadi kita sudah bicarakan dan juga Profesor Juanda sampaikan ambivalen begitu dengan kondisi seperti sekarang.
Ya, lagi-lagi saya mengulang narasi di awal bahwa secara nomenklatur hukum di Undang-Undang 30 memang.
Tidak ada dikenal istilah penyerahan mandat dan Prof Juanda sudah menyampaikan itu, termasuk juga respon Pak Jokowi.
Lagi-lagi bahwa ini adalah kondisi abnormal, di mana undang-undang dibahas secara abnormal.
DPR berlaku abnormal, dan kemudian saya membaca ini sebagai semacam emergency call dari pimpinan KPK kepada DPR dan kepada pemerintah.
Yuk ngobrol dong pemerintah, kira kira kan begitu.
Niat pimpinan KPK itu berkali-kali saya mendengar dari beberapa orang di internal KPK.
Pimpinan KPK ini sudah berupaya untuk mengakses Presiden Jokowi untuk duduk bersama.
Nanti kita bisa minta tanggapan Prof. Juanda untuk itu. Betapa pentingnya di dalam proses pembahasan undang-undang.
Dan juga termasuk di dalam ketentuan Undang Undang 12 tahun 2011 melibatkan partisipasi.
KPK sebagai user atau pengguna undang undang.
Memang tidak punya fungsi legislasi sebagaimana presiden dan sebagaimana DPR.
Tetapi tentu kalau memang bahasanya untuk tujuan memperkuat.
Ada ruang dialektik antara presiden bersama Komisi Pemberantasan Korupsi.
Misal begini, Presiden menganggap kebutuhan KPK itu A.
Tapi menurut KPK kebutuhan mereka organisasi A sudah cukup, B yang harusnya ditambahkan, kira-kira begitu.
Nah, itu artinya ruang dialektikanya terbangun di situ.
KPK misalnya punya kendala soal aset recovery.
Nah, tentu ada masukan kepada presiden terkait dengan aset recovery.
Termasuk juga penyitaan. Tentu butuh dialog di situ.
Nah, saya mau menyayangkan begini loh, Mas Ferdi. Kenapa di kondisi genting seperti ini?
Sampai hari ini juga belum ada sinyal dari pemerintah untuk bertemu dengan KPK.
Kenapa juga dalam waktu yang begitu mepet di ujung ini?
Presiden juga tidak merespon kondisi kondisi termasuk di internal KPK.
Kegelisahan masyarakat terkait dengan revisi ini.
Kegelisahannya bukan kegelisahan ICW loh. Kegelisahannya para tokoh.
Ada Buya Safi Ma'arif di situ, ada Rohaniawan di situ, ada mantan, ada Ibu Sinta Nuriyah di situ.
Banyak sekali elemen elemen masyarakat sipil, tidak hanya di Indonesia tapi juga luar negeri.
Yang juga berada pada posisi atau standing yang sama.
Ini menggelisahkan revisi undang-undang di ujung waktu yang kemudian secara norma.
Secara pasal itu sangat kontraproduktif dengan penguatan.
Kalau kemudian publik berpendapat bahwa KPK tidak perlu tahulah urusan legislasinya.
Itu urusan DPR dan Presiden, tinggal menjalankan saja, bagaimana?
Itu cara berpikir yang cacat.
Karena kalau kita mau memperkuat kelembagaan, tentu harus ada dialog di situ.
Presiden pelaksana pembentukan peraturan perundang undangan.
Tentu ada ruang diskusi menurut saya.
Karena sekali lagi, kalau memang tujuan untuk memperkuat.
Tentu seharusnya kita berpikir tidak ada masalah untuk mengajak dialog.
Toh belum tentu juga apa yang disampaikan oleh KPK itu bisa diterima seluruhnya.
Atau problem yang paling fatalis menurut saya adalah begini, Mas Fedi.
Andai saja presiden beranggapan ada klausul atau norma tertentu yang menjadi concern presiden untuk merevisi itu.
Ternyata cantolan dasar hukumnya keliru.
Presiden salah feeding oleh orang-orang lingkarannya.
Secara aturan, secara implementasi, atau secara data statistik.
KPK bisa mengimbangi itu, memberikan suplai informasi yang berimbang.
Jadi ada cover both side lah kira-kira di antara presiden.
Struktur bawahannya yang juga membantu proses revisi ini.
Bersama KPK sebagai user pengguna undang-undang KPK itu sendiri.
oke anda menduga ada proses ini

Ada salah feeding atau salah input begitu terkait dengan polemik ini begitu ya?
Ya, bisa jadi itu terjadi.
Maka untuk sebelum undang-undang itu diketok, kita punya presiden di mana presiden pernah setuju revisi undang-undang MD3.
Ternyata kemudian presiden menyatakan saya tidak baca undang-undang itu.
Itu presiden terburuk sepanjang sejarah ketatanegaraan.
Di mana presiden menyatakan setelah mengetuk Undang-Undang MD3 di paripurna DPR.
Dan presiden menyatakan saya tidak baca undang-undang itu.
Itu kan problem fatalis menurut saya.
Ya, gimana Prof? Dengan kondisi seperti sekarang, dengan pernyataan mundur seperti itu,
Bagaimana kemudian, apakah memang bisa nanti lembaga ini jalan seperti autopilot begitu?
Atau bagaimana dengan apa yang tadi disampaikan oleh Bang Donald?
Bahwa bisa jadi ada hal hal yang miss begitu dengan apa yang diterima.
Informasi oleh presiden dan segala macam. Bagaimana kemudian ini?
Ya, dalam kondisi sekarang ini, kalau saya lihat ya, sikap.
Yang jelas berdasarkan sikap dari dua pimpinan.
Kalau satu mundur itu berarti tinggal dua yang efektif secara hukum.
Walaupun secara fisiknya sebenarnya bahwa empat.
Tetapi makanya saya menyarankan dalam kondisi seperti ini.
Yang tadi ada satu ketegasan.
Pertama adalah menyatakan mundur atau jalankan tugas sebagaimana mestinya sampai Desember nanti.
Nah, dengan demikian inilah namanya saya kira sebuah sikap yang negarawan, sikap.
Sikap yang memang benar benar melindungi dan memperjuangkan kepentingan rakyat.
Dalam rangka kita memberantas korupsi di Indonesia.
Tapi dengan seperti ini berarti pimpinan KPK adalah posisi yang tidak korum.
Dan hanya tinggal dua secara fungsionalnya.
Walaupun secara fisik tinggal empat.
Berarti saya mengatakan bahwa pimpinan KPK itu tidak bisa menjalankan tugas.
Sebagaimana undang-undang yang berlaku.
Oleh karena itu sama dengan ini, dengan sikap begini saya mengatakan.
Tanda kutip bahwa ini merugikan kepentingan negara.
Kepentingan bangsa karena tidak berjalannya proses fungsi.
Wewenang dan tugas KPK itu sendiri sekarang ini dengan kondisi seperti ini.
Nah, siapa yang rugi?
Nah, kalaupun kita mau mengambil sebuah pikiran yang agak ekstrim,
Maka semakin menggejala dan semakin berkembang suburlah korupsi.
Dalam beberapa hari ini.
Artinya ketika ada korupsi ataupun mereka selama ini katakanlah sudah hampir.
Menetapkan tersangka misalnya atau melakukan segala penuntutan.
Ini kan akan stagnan. Kalau saya menilai dari statement bahwa pengambilan.
Penyerahan dari mandat.
Mudah-mudahan ini statement atau penafsiran dari statement itu adalah saya keliru.
Tetapi dari apa yang diungkapkan di media bahwa dengan penyerahan mandat.
Dengan kemudian menunggu arahan dan perintah.
Nah, ini yang kita sangat membingungkan.
Apalagi yang mau ditunggu perintah?
Perintah tidak lain ketika tidak mundur atau masih tetap menjalankan sebagai pimpinan KPK.
Jalankan tugas secara baik.
Itulah saya kira jalan yang paling tepat dalam kondisi seperti sekarang nih.
Memang kalau memang apa yang dikatakan Bung Donald tadi.
Memang saya melihat ada memang sebuah proses yang seharusnya.
Atau sebaiknya dilakukan oleh katakanlah DPR.
Misalnya untuk desain dengan Undang-Undang 12 tahun 2011 misalnya.
Mengikut sertakan dalam pembicaraan tingkat satu misalnya lembaga-lembaga negara yang terkait.
Contohnya adalah katakanlah KPK itu sendiri misalnya, kenapa tidak dilibatkan misalnya.
Memang ini adalah satu hal yang sangat kita sayangkan.
Kalau memang ini tidak dilakukan.
Dilakukan oleh DPR.
Nah, ini menambah kuat kita memprediksi ini ada apa misalnya.
Wajar sebenarnya masyarakat termasuk pimpinan KPK melihat apa yang gelagat dari DPR kita ini.
Kok seperti ini caranya?
Nah, namun walaupun kekecewaan dari akibat dari apa yang dilakukan oleh DPR tersebut seperti itu.
Pimpinan KPK jangan mengambil sikap seperti ini.
Artinya satu sisi memang ada kelemahan dari proses mekanisme pembentukan atau pembahasan dari revisi undang-undang ini yang dilakukan oleh DPR kita.
Satu sisi memang itu adalah ada yang keliru, misalnya dari mekanisme tidak melibatkan KPK.
Tapi di sisi lain kita juga jangan terperangkap.
Pimpinan KPK sebenarnya jangan terperangkap dengan permainan yang dilakukan.
Yang dimainkan oleh anggota DPR seperti itu.
Jalankan tugas ini sebaik mungkin.
Walaupun demikian juga misalnya katakanlah kecewa dengan presiden.
Nah, ini juga mungkin saya kira tidak tahu bahwa bagaimana komunikasi ini.
Saya kira kalau memang mau komunikasi pimpinan DPR, sorry, pimpinan KPK yang tadi.
Kalau memang ada hal yang kurang dianggap kata kurang.
Maka komunikasi langsung dengan katakanlah presiden.
Nah, jangan mengira.
Berarti benar kata Bung Donald, dialog itu penting.
Diskusi itu sangat penting.
Nah, walaupun demikian, ya saya tegaskan bahwa dalam konteks ini.
Revisi undang-undang itu menurut saya adalah.
tidak bisa kita elak
tidak bisa kita hindari
namun memang jangan setarang
Elak. Tidak bisa kita hindari. Namun memang jangan sekarang. Ini terlalu terburu-buru saya kira.
Memang ada benarnya. Oh, nanti.
2-3 bulan ke depan.
Baik, kita sudah dapat poinnya.
Revisi Undang-Undang KPK sebuah keniscayaan.
Lalu kemudian apa yang perlu kita sikapi untuk menengahi polemik ini?
Agar kemudian ada solusi tengahnya.
Paling tidak sampai masa kepemimpinan KPK ini 3 bulan ke depan ini bisa dijalankan dengan sebaik mungkin.
Prime News akan kembali usai jeda, tetap bersama kami.
Kita akan menuju ke Kota Pekanbaru.
Di sana kita akan mendengarkan konferensi pers dari Presiden Joko Widodo terkait kebakaran hutan dan lahan yang terjadi di sejumlah titik di Indonesia.
Kita bergabung ke Kota Pekanbaru.
Kalau infrastruktur ini diaktifkan.
Secara baik saya yakin.
yang namanya satu delapan itu sudah diaktifkan
Titik api itu sudah pasti ketahuan dulu sebelum sampai menjadi ratusan titik api.
Dan itu sudah saya ingatkan berkali-kali mengenai ini.
Yang kita hadapi ini bukan hutan, tapi lahan gambut, hutan gambut.
Kalau yang namanya sudah terbakar, habis berapa juta liter pun.
Masih sulit dipadamkan.
Hari Jumat yang lalu saya sudah juga perintah pada Panglima, pada Kepala BNPB untuk dilakukan hujan buatan.
Saya kira sudah dikerjakan.
Dan hari ini juga kita harapkan nanti besok juga dilakukan hal yang sama dalam jumlah yang lebih besar.
Pasukan pun juga sudah kita tambahkan, saya perintahkan hari Jumat untuk ditambah ke sini.
Tetapi sekali lagi kalau tidak ada dukungan dari pemerintah daerah.
Ini adalah pekerjaan besar yang akan sulit diselesaikan.
Pengalaman kita tahun-tahun sebelumnya seperti itu.
Jadi kuncinya ada di pencegahan, jangan sampai ada titik api satupun muncul dan dibiarkan.
Dan Provinsi Riau telah dinyatakan status siaga darurat.
Luas lahan yang terbakar juga sudah mencapai puluhan ribu hektare.
Jangan sampai ini mengganggu aktivitas penerbangan sehingga berimbas pada pertumbuhan ekonomi.
Aktivitas ekonomi yang ada di Provinsi Riau.
Ini yang tidak kita harapkan.
Saya minta juga aparat hukum, aparat penegak hukum bertindak tegas, baik pada perusahaan maupun pada perorangan. Dan yang ketiga, lakukan pencegahan agar tidak merembet ke lokasi-lokasi lain.
Baik di gambut maupun di hutan maupun apalagi sudah masuk ke wilayah pemukiman.
Saya rasa itu sebagai pengantar yang bisa saya sampaikan pada malam hari ini.
Saya minta laporan singkat-singkat saja, karena kita tahu setiap tahun kita sebetulnya sudah nggak perlu lagi yang namanya rapat seperti ini.
Bahwa menjelang, yang namanya menjelang musim kemarau itu semuanya memang harus sudah siap, udah.
Sebetulnya hanya itu aja.
Tapi ini kita lalai lagi sehingga.
Asapnya menjadi membesar.
Saya kira saya tidak perlu banyak laporan, tapi tindakan di lapangan yang saya perlukan dan menyelesaikan masalah yang ada.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati Bapak Presiden dan peserta rapat sekalian yang juga saya hormati.
Kami akan melaporkan Pak Presiden, singkat saja.

Baru saja menyaksikan pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Langsung dari Kota Pekanbaru.
Yang mengatakan bagaimana kemudian langkah langkah yang harus diambil.
Untuk menanggulangi kebakaran hutan dan lahan yang sampai saat ini masih terus terjadi di sejumlah titik.
Khususnya di Provinsi Riau dan juga di Kalimantan.
Dan langkah langkah tersebut diharapkan bisa menelurkan solusi yang permanen.
Sehingga kemudian kondisi ini tidak kembali terulang.
Yang kita tahu bahwa memang kebakaran hutan dan lahan ini menjadi sebuah persoalan yang tidak pernah selesai.
Dan sejumlah pihak juga menuding bahwa pemerintah tidak pernah belajar dari kesalahan-kesalahan.
Tentang kebakaran hutan dan lahan yang terus terjadi setiap tahunnya.
Kita kembali ke dialog kita malam ini.
Bang Donald masih bersama kita dan Profesor Juanda juga masih terhubung bersama kami.
Ini Bang Donald, dengan kondisi 3 bulan kepemimpinan, tadi kita bilang de facto masih.
De jure pun juga masih karena belum ada surat apa pun begitu dari presiden.
Apa yang perlu kita awasi saat ini? Apa langkahnya?
Sedikit saja satu menit.
Kalau presiden sadar ratas hari ini karhutla itu keberkatan hutan lahan.
Apa penyebab dasarnya? Penyebab dasarnya adalah korupsi.
Korporasi-korporasi penerima IUP.
Itu sadar bahwa bakar saja lahan.
Dan kemudian tinggal sogok penegak hukum untuk tidak berbicara.
Kalau ada putusan pengadilan, sogok saja oknum hakim agar putusan pengadilan menguntungkan mereka.
Ya, persoalan karhutla ini juga persoalannya adalah korupsi.
Studi KPK sudah banyak sekali memantau bagaimana perusahaan-perusahaan ilegal memperoleh perizinan.
Yang berujung pada kasus korupsi juga.
Itu di luar konteks diskusi kita malam ini.
Untuk menyadarkan kita bahwa presiden.
Persoalan mendasar di republik ini adalah korupsi.
Apa yang tidak dikorupsi?
Garam saja dikorupsi, bawang putih saja dikorupsi.
Ini persoalan mendasar.
Apalagi problem mendasar kita adalah korupsi di penegak hukum.
Anehnya korupsi di penegak hukum tahu dan disadari oleh presiden.
Tapi presiden juga tidak melakukan reform kepada penegak hukum.
Justru lembaga yang bekerja untuk menegakkan hukum yang kemudian diisak terus menerus dalam kondisi seperti ini.
Nah, apa yang bisa dilakukan menurut saya pertanyaan Mas Ferdi tadi.
Saya beranggapan secara de facto dan de jure.
Pimpinan KPK masih 4 atau 5 orang.
masih memimpin lembaga tersebut
Memimpin lembaga tersebut. Kenapa?
Karena secara de facto hari ini ada sekjen baru yang dilantik.
Dan kemudian itu adalah proses yang dijalani.
Hari ini hanya hari proses pelantikan saja.
Dan bahkan dilantik oleh pimpinan KPK.
Secara de jure juga seperti itu.
Belum ada kepres baru pemberhentian mereka.
Atau pelantikan pimpinan baru yang disahkan dari paripurna DPR hari ini.
Jadi secara de facto dan jujurnya mereka adalah pimpinan KPK.
Apa yang bisa dilakukan?
Tentu ada dua pendekatan.
Satu, berbicara soal revisi undang undang ini kan tidak selesai hanya di pimpinan KPK saja.
Tadi Prof Juanda juga mengamini.
Sekarang ini waktunya berbicara.
Gunakan waktu 2 minggu ini untuk kemudian berpikir ulang.
Proses revisi ini harus di stop terlebih dahulu.
Gunakan momen periode yang akan datang.
Waktu yang lebih baik.
Untuk mereka bisa membangun.

Terkait dengan revisi Undang-Undang KPK.
Kalau masih dibutuhkan.
Gunakan data yang ada, sumber informasi verifikasi yang baik.
Untuk bisa duduk secara jernih melihat revisi undang undang ini.
Tentu presiden harus mendengar soal ini menurut saya.
Tidak ada urgensi, tidak ada kondisi darurat yang membuat presiden.
Harus terburu-buru untuk mensahkan minggu depan, 2 minggu lagi.
Atau dalam sebulan ini revisi undang undang KPK tersebut.
Ke internal menurut saya yang tidak kalah adalah konsolidasi.
Secara organisasi internal KPK.
Turbulensi beberapa waktu belakangan ini.
Baik dalam proses seleksi.
Kemudian kasus penganiayaan terhadap penyidik KPK yang juga tidak tuntas.
Termasuk juga dengan kasus-kasus korupsi yang baru saja dinaikkan.
Kepada tahapan penyidikan.
Ada beberapa nama yang ditetapkan sebagai tersangka baru.
Oleh pimpinan KPK.
Menurut saya itu menjadi PR PR organisasi yang harus terus diselesaikan.
Untuk dilakukan akselerasi ke depan. Bukan berarti kemudian dengan adanya aksi yang beragam ini.
KPK juga tidak bisa membenahi diri sendiri dari segi internal begitu Bang Donald.
Prof Juanda, bagaimana kemudian bandul ini bergerak?
Dan apa yang harus kita dudukan dari polemik ini, Prof?
Pertama bahwa ya saya menekankan polemik ini jangan diperparah lagi dengan sikap menduanya pimpinan KPK.

Tetap berjalan atau mundur.
Sekarang ini benar kata Bung Donald tadi.
Secara de facto dan de jure memang pimpinan ini ada empat menurut saya.
Tidak ada empat, bukan lima.
Nah, walaupun memang itu adalah suatu mengundurkan diri tadi.
Belum ada SK, nah mungkin begitu.
Namun walaupun de facto dan de jure masih pimpinan itu sudah memenuhi syarat kalau empat.
Untuk jalan, ya, tetapi disfungsional, tidak berfungsi gitu loh.
Nah, ini yang saya bilang tadi adalah ini KPK dari posisi yang stagnan.
Nah, oleh karena itu, menurut saya pertama.
Saya pikir dua pimpinan yang ada sekarang menyatakan sikap.
Kalau memang masih mau menjalankan tugas, jangan menyerahkan mandat kepada presiden.
Dan mereka proaktif.
Kepada menghadap presiden, minta pandangan, minta arahan.
Minta dan diskusi-diskusi tentang apa yang dianggap ada perbedaan atau miskomunikasi.
Nah, kalau tidak, saya kira nyatakan sikap mundur lebih terhormat seperti Bang Saud itu.
Nah, dengan demikian baru alternatifnya presiden akan mengambil langkah-langkah.
Kalau memang tiga mundur, jelas tiga ini mundur.
Maka presiden akan harus mengangkat.

Dari mana PLT-nya tiga ini?
Maka bisa sampai 3 Desember, sampai Desember nanti, 3 bulan ke depan.
Itu bisa diambil dari mana yang presiden mau.
Tetapi alangkah baiknya kalau itu terjadi.
Misalnya kita tidak tahu dalam 1, 2 kali 24 jam ini.
Misalnya dua lagi mundur, berarti hanya dua.
Maka tidak memenuhi syarat.
Saya pikir Presiden akan mengambil langkah-langkah.
Angkat aja dari 3, 5.
Dari pimpinan.
KPK yang terpilih itu, ambil tiga, PLT kan.
Selesai. Dan tentu dalam arti selesai dalam arti tidak selesai secara total.
Minimal bisa menjalankan KPK pasti bisa berfungsi sebagaimana mestinya.
Saya kira demikian yang paling penting.
Oke baik, terima kasih Prof Juanda.
Itu yang paling penting adalah bagaimana kemudian semangat pemberantasan korupsi itu.
Tidak hanya diusung oleh dari satu pihak saja.
Tidak hanya presiden, DPR.
Tapi kita semua berharap bahwa penguatan KPK adalah bagaimana semangatnya.
Untuk memberantas bentuk korupsi apa pun yang sampai saat ini menjadi virus di negara ini.
Bang Donald, terima kasih untuk waktunya.
Prof Juanda sudah bergabung juga malam ini dengan kami malam ini.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami.